Siapa ya? Kok perasaan ada yang jahil? Hei! Siapa kamu? Jangan macam-macam ya.
Sia ku aing. Awas ya mun balik deui. Ibu.
Kok Ali sama Rafa belum bobo?
Soalnya tadi mami itu kepikiran terus.
Kepikiran Rafa yang ketakutan.
Jadi Mami mau nemenin Rafa bobo di sini sama Ali.
Soalnya Mami juga gak mau lagi ketemu sama Gayung.
Sekarang Rafa bobo sama Mami yuk.
Sekarang Rafa gak usah takut lagi ya.
Ada mami di sini.
Ali juga gak usah takut lagi, oke?
Bobonya mami pelukin.
Biar Rafa gak takut.
Selamat bobo Ali, selamat bobo Rafa.
Aduh, ronda sendirian, dingin.
Mana orang nggak ada lagi.
Nek, ngapain sendirian di situ?
Tadi Pak RT di pos ronda ngomongin apaan sih?
Tapi gue tadi nggak denger sih.
Banyak yang ngobrol sih.
Dimandiin sama nenek.
Suara apa tuh?
Ya.
Lama banget sih.
Rafa, di dalam rumah ada makanan?
Perut Nevi lapar nih.
Aduh, Om Edwin kayak Adam aja cari makanan mulu.
Ada tuh di dalam di kulkas.
nanti gak mau bobot
nah unsur kau
Kok perasaan ada yang jalan.
Jangan macam-macam ya.
Perasaan tadi ada yang ngetok pakai gayung.
Rupanya ada yang nyamar jadi nenek gayung nih di sini.
Tahu aja kalau aku nggak mau main film.
Tuh.
Kok bisa ada di sini?
Apa sih, Win?
Dayungnya bisa terbang deh.
Payung, emang pesawat bisa terbang?
Gayung yang semalam ada di tempat tidur aku, Mi.
Gayung itu juga ada di.
Baiknya pindah ke kamar.
Iya Rafa, tapi tadi malam gayungnya udah Mami buang.
Tapi kenapa sekarang masih ada di sini, Tante?
Gini aja deh, mendingan gayung ini kita buang aja.
Laki paling dewasa di sini.
Teh, saya tuh paling takut sama gayung, Teh.
Emang kamu pikir Gayungnya berani sama kamu?
Teteh aja deh.
Ih, kok kenapa dikasihin ke saya?
Ini teh bagian kamu yang buang.
Kamu aja, kamu lebih cocok.
Ih, kamu kayak lagi jodoh.
Ini kayak kamu lebih jodoh lebih.
Biar Ali aja Mi yang buang.
2.000 aja, Bu.
Siapa nih yang lempar? Hah? Eh, Ali.
Suara siapa tapi itu?
Gimana sih?
Ini teh pasti anak saya nggak sengaja dah. Bang.
Bisa terbang sendiri.
Kenapa jadi main lempar-lemparan?
Ih, serem Bu Ranti.
Nanti kalau nenek gayungnya keluar gimana?
Keluar, kapan masuknya?
Gara-gara kamu, mereka jadi pada heboh kan?
Tuh nenek gayung jadi pada ngejar kamu.
Ya begini nih.
Begini nih kalau kebanyakan syuting film horor.
Gue gak mau lagi syuting film horor.
Pulang pagi melulu.
Eh, mau ke mana?
Dan nggak ada lagi syuting film horor.
Bujukin Edwin dong.
Kalau dia nggak balik ke lokasi syuting,
Tuh nenek gayung bakalan terus ngejar.
Kalau orang udah gak mau syuting.
Nah, emang gak bisa dibujuk.
Lagian hari gini masih aja percaya sama nenek gayung.
Please, bantuin Teh Ranti.
Ini kan demi keamanan kampung ini juga.